Amira, mudah-mudahan alerginya cepat hilang ya.
Mas, jangan lupa ya, beresin.
Kamu tuh aneh ya emang ya.
Ada alergi bunga kembang sepatu.
Amira, nih aku kasih kamu kembang sepatu.
Dan aku petik sendiri.
Kok Papa ada di sini sih, Pa?
Kan Papa harusnya di Singapura, Pa.
Pak, sebentar, Pak.
Aku mau nanya juga, Pa.
Papa kenapa, Pak, ngehindar ngeliat aku, Pak?
Papa kenapa pergi, Ma?
Lihat aku, Pa.
Bukan begitu, Rizky.
Papa ada urusan yang sangat penting.
Makanya Papa buru-buru.
Papa bukan menghindari kamu.
Malah papa pikir.
Itu bukan kamu.
Papa nggak lihat kamu ke sini kok.
Papa udah balik lagi ke Singapura, Rizky.
Makanya sekarang Papa.
Buru-buru harus ngejar pesawat balik ke sana lagi.
Enggak lah, Rizky, enggak.
Sekarang gimana?
Papa sama sekali nggak ngabarin aku tentang mama.
Gimana keadaan Mama, Pak?
Mama beneran di Singapura kan, Pa?
Iya, pasti Mama di Singapura, Rizky.
Malah sekarang dalam pengobatan.
Ya, kamu tahu sendiri kan.
Papa kamu begitu parah, jadi butuh waktu yang lama.
Apalagi kan sekarang harus pakai operasi plastik.
Karena menurut tim dokter,
Sebentar lagi mama kamu sudah bisa dibawa balik ke Jakarta.
Ya mungkin dalam 3 atau 4 hari mendatang.
Makanya Papa harus buru-buru pulang untuk.
Ya, ngurus kepulangan mama kamu.
Mama sebentar lagi bisa pulang.
Kok Papa baru bilang sekarang?
Ya karena Papa nunggu kepastian dari tim.
Tim medis Singapura.
Kalau nanti sudah ada kepastian.
Dan mama kamu sudah dibawa ke Jakarta.
Dan langsung akan Papa bawa ke rumah kamu.
Beneran ya, Pa?
Papa, kalau ada apa-apa, Papa langsung kabarin aku ya, Pa.
Pokoknya kamu tunggu aja di rumah ya.
Man, aku gak sabar deh pengen ketemu sama Amira.
Kamu biasa aja sih, Man.
Kamu gak kangen sama Mira?
Aja.
Aduh, sakit.
Aku nggak ngeliat kamu, makanya aku nggak sengaja.
Apa kok. Untung cuma tangan yang diinjak, bukan bunga.
Tapi berantakan aja deh jadi ini.
Kan nggak bagus kalau buat Amira berantakan gini.
Iya sih, Bu.
Man, aku ke mobil dulu ya,
Biar gue duluan aja yang masuk.
eh terima kasih

Lu jadi cowok apaan sih lu?
Lu jaga dikit perasaannya Non Zaira kenapa sih?

Gue jaga perasaan non lo itu.
Bukan gue dong, bukan kewajiban gue.
Jadi lo mendingan urus aja urusan lo sendiri.
Jangan ikut-ikut campur urusan gue.
Apa sih lo? Melotot.
jangan ikut ikut campur urusan gue
Eh, selama lo gak bisa ngebales perasaannya Amira.
Jadi wajar dong kalau gue ngedeketin dia.
Sah-sah aja dong.
Udah, capek ngebahas ini mulu sama lo.
Amira, aku bawa sesuatu buat kamu.
Ya, moga-moga dengan ini kamu bisa cepat sembuh.
Ini, aku bukain kamu ini dari kebun aku sendiri loh.
Kamu kenapa sih?
Kamu.
Amira, kenapa?
Kok dijatuhin?
Mas, ini apa-apaan sih?
Mas, tolong ya, semuanya diberesin.
Dan seharusnya ini Bunga nggak boleh masuk sini.
Pasien kan harus steril, Mas.
Kan baru operasi kemarin.
Dan apalagi menurut catatan medis,
Nona Amira punya penyakit alergi sejenis bunga kembang sepatu.
Alergi bunga sepatu.
Kok ada-ada aja sih?
Kok aneh sih?
Amira, mudah-mudahan alerginya cepat hilang ya.
Mas, jangan lupa ya, beresin.
Kamu tuh aneh ya emang ya.
Ada alergi bunga kembang sepatu.
Kamu lap.
Kamu elap tuh ingusnya.
Ya, walaupun tadi bunganya kebuang gara-gara aku alergi, tapi.
Aku hargain usaha kamu kok.
Aku tuh khawatir banget tau gak sih sama kamu.
Lagian kamu kenapa sih?
Aku nggak suka, tau gak sih?
Kamu ngerti kan?
Tahu kok, tahu.
Mau marah-marah lagi kan?
Gara-gara aku nggak masuk kerja lama.
Rizky, siapa sih yang mau kayak gini?
Coba deh kamu jadi aku.
Lagian kamu tuh aneh banget sih.
Aku udah sakit kayak gini masih aja dimarah-marahin.
Kamu tuh memang aneh ya.
Pantesan aja alerginya bunga kembang sepatu.
Dan nyatain sayangnya pakai kembang dibilang marah-marah.
Eh, selama lo gak bisa ngebales perasaannya Amira.
Jadi wajar dong kalau gue ngedeketin dia.
Sah-sah aja dong.
Syukurlah kamu gak apa-apa.
Kamu tahu aku sempat khawatir banget kalau kamu kenapa-napa.
Aku tadi tuh sempat nggak sabar pengen cepet-cepet ngeliat kamu.
Aku tuh paling males ya.
Kalau jenguk kamu tiba-tiba rame kayak pasar gini.
Aku terpaksa harus bersikap kayak begini.
Karena aku gak mau lihat Nonzara sedih terus kalau Rizky deket sama kamu.